Masih seputar anak ini, Yuda.
Dicanangkan menjadi salah satu kota layak anak di Indonesia.
Pencanangan ini di tengah banyaknya kekerasan terhadap anak.
Serta terpaan pornografi bagi usia bawah umur.
Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia.
Sabtu sore melakukan pencanangan Kota Pangkal Pinang.
Sebagai kota layak anak.
Untuk mencapai status layak anak,
Satu kota atau daerah mesti memenuhi sejumlah syarat.
Syarat ini mulai dari perundangan dan anggaran.
Untuk memenuhi hak anak.
Hingga tersedia data usia dan jenis kelamin anak.
Hingga tingkat kecamatan.
Pencanangan ini dilakukan di tengah banyaknya kekerasan.
Terhadap anak di Indonesia.
Selain itu, banyak penjualan anak.
Serta terpaan pornografi bagi usia bawah umur di negara ini.
Ya, jadi kami dari kementerian ini sudah masuk dalam Indonesia.
Indonesia masuk dalam.

Yang sekarang sedang fight untuk online child sexual abuse ini.
Dan sekarang kita sedang menyiapkan diri.
Bagaimana untuk melihat kembali undang-undang pornografi.
Bekerja sama dengan Kementerian Agama.
Dan juga dengan Kementerian Info, Kominfo.
Saat ini di Indonesia sudah ada 31 kota.
Atau daerah yang dicanangkan menjadi kota layak anak.